Sebagai seorang istri.
Tentu sudah tugasku untuk berbakti dan mendampingi suamiku menjadi seorang raja.
Tetapi apabila Kakang Prabu ingin menyerahkan kekuasaannya kepada Purba Menang.
Tentu saja aku mendukung sepenuhnya agar Purba Menak menjadi raja.
Putramu sudah bisa diandalkan.
Rama ingin sekali mengajakmu, Nak.
Tapi untuk kali ini,
Rama tidak bisa mengajakmu.
Rama akan memberikan tugas yang sangat penting kepadamu.
Tugas apa itu, Rama?
Jagalah ibumu dan jagalah bibimu selama Rama tidak ada di sini.
Dan satu lagi, jagalah ketentraman di istana ini.
Baik, Rama Prabu, aku mengerti.
Rama percaya padamu.
Aku akan menjaga kepercayaan.
Dan aku akan menjalankan tugas dengan baik.
Ini ada surat untuk Gusti.
terima kasih bibi
Mungkin kabar ini akan mengejutkanmu.
Kakang sudah berusaha mengabarkan tentang hal ini kepadamu.
Tapi kamu selalu menjauhi Kakang.
Mungkin dengan perantara surat ini, Kakang mengabarkan bahwa Kakang terpaksa harus meninggalkan istana untuk sementara.
Apa mungkin Kakang Prabu ada
Apa Gusti Prabu sudah berpamitan dengan Nyai?
Dari mana Kakang tahu?
Aku sangat khawatir terhadap Kakang Prabu.
Karena ia tidak memberitahukan ke mana ia akan pergi.
Itu tidak penting, Nyai.
Kalau boleh Kakang menanyakan.
Nyai lebih memilih seorang suami.
Atau anak kandung Nyai sendiri.
Aku tidak mengerti maksud pertanyaan Kakang.
Kakang Prabu maupun Purba Menak sama-sama pentingnya.
Tergantung keadaannya bagaimana.
Baru aku bisa memutuskan.
Kalau boleh Nyai memilih.
Nyai lebih memilih Gusti Prabu Ninggar Kencana tetap menjadi raja.
Atau Raden Purba Menak diangkat menjadi raja.
Sebagai seorang istri.
Tentu sudah tugasku untuk berbakti dan mendampingi.
Mendampingi suamiku menjadi seorang raja.
Tetapi apabila Kakang Prabu ingin menyerahkan kekuasaannya kepada Purba Menang.
Tentu saja aku mendukung sepenuhnya.
Agar Purba Menak menjadi raja.
Tinggal selangkah lagi, Nya.
Raden Purba Menak akan menggantikan.
Kenapa Kakang bisa berbicara seperti itu?
Wangsit, Nyai.
Aku sungguh tidak mengerti, Kakang.
Harapan Nyai terkabul.
Kakang sudah.
Tidak akan pergi.
Tanpa restu dari
Dinda Dewi. Memangnya.
Kakang hendak ke mana? Aku harus
Sangat penting. Dan
Ketentraman diri.
Aku tidak ingin memberatkan pikiranmu, Dinda Dewi.
Aku bisa menyelesaikannya.
Yang kuminta hanya satu.
Dan juga restu darimu.
Pasti akan selalu mendoakan suaminya yang akan bepergian jauh, Kakang.
Apa pun yang akan Kakang lakukan di luar sana.
Itu pasti demi kebaikan kerajaan ini.
Aku akan selalu menunggumu pulang.
Kakang.
Jagalah diri Kakang baik-baik.
Bagus Kanti.
Sekarang penduduk perkampungan itu sudah dicekam ketakutan.
Mereka itu dicekam akan kematian.
Pasti saat ini Pamanah Rasa sedang repot.
Iya. Mengurusi para penduduk.
Yang berusaha dilindunginya.
Itu berarti mereka itu masuk dalam perangkap kita.
Lalu apa yang harus aku lakukan sekarang?
Kau terus saja membuat perkampungan itu semakin dicekam ketakutan.
Setelah itu aku akan muncul mengambil bagianku.
Nuhun teh. Hati-hati di jalan. Ya, hayu. Nuhun.
Kitu can uih malikanan. Kumaha? Oh ya.
Kamu nggak? Kamu nggak?
Tolong.
Aku
Hentikan perbuatanmu ini.
Akhirnya kita bertemu lagi.
Pertemuan ini sangat kunantikan.
Ini saatnya aku akan merubah wujudku.